Kericuan terjadi ketika puluhan sopir angkutan umum melakukan penyisiran kendaraan yang masih beroperasi di wilayah Cisereuh, Purwakarta, Jawa Barat pada Senin.
Bahkan penumpang di dalam kendaraan dipaksa turun karena sopir dan kendaraan angkutan umum ini dipaksa mengikuti mogok massal.
Para sopir angkot ini menuntut kenaikan tarif secara resmi dari Organda menyusul kenaikan harga BBM.
Mereka meminta kenaikan tarif sebesar Rp2.000 setiap penumpang serta pembelian BBM tidak melalui aplikasi My Pertamina.
Pakai aplikasi, paling gede juga paling 50.000, 100.000 kadang-kadang kan kalau angkot.
Sekarang gini aja Pak, kan semua supir angkot itu nggak ada yang muda, yang tua.
Gimana kalau nggak punya aplikasi HP Android?
Aksi mogok angkutan umum mengimbas kenaikan harga BBM juga terjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Para sopir angkot ini meminta kenaikan tarif Rp2.000 untuk satu rute perjalanan atau dari semula Rp6.000.
Para sopir angkut mengancam akan terus mogok beroperasi jika tidak ada surat keputusan kenaikan tarif yang dikeluarkan Organda Kabupaten Sukabumi.
Tim Liputan CNN Indonesia.